Saudara, memasuki hari kelima pencarian Rabu kemarin, area pencarian korban banjir lahar hujan di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat diperluas.
Dan personel tim pencarian ditambah dari TNI Polri, Basarnas hingga sukarelawan.
Selain penambahan personel, pencarian juga melibatkan dua anjing pelacak dan menggunakan drone.
Masih ingin membantu kami menerima, tapi saat ini yang ada kami maksimalkan. Ya, masih ada rumah penduduk yang belum juga bisa kita keluarkan dari lumpur.
Ketua DPD Partai Gerindra Sumatera Barat Andre Rosiade dalam akun Instagram pribadinya menyebut tengah mendampingi Menteri Pertahanan Prabowo Subianto ke Sumatera Barat.
Untuk meninjau dan memberi bantuan kepada warga terdampak banjir lahar hujan Gunung Marapi.